Sekarang kamu pikir.
Apa alasan aku untuk menikahi Bella?
Untuk memiliki dia.
Aku menikah dengan Bella karena aku ingin melindungi dia dan keluarganya.
Kalau aku ceraikan Bella,
Setelah itu apa?
Siapa yang akan melindungi dia?
Waktu Afif masih menjadi suaminya Bella.
Waktu Afif masih mencintai Bella.
Udah mau masuk sekolah.
Ya, nanti Siva harus belajar yang rajin ya, Nak ya.
Bu, itu Shifanya udah datang sama papanya.
Anak mama udah besar ya?
Nanti sekolah kami akan mengadakan rapat bersama orang tua murid.
Jadi saya harap.
Bapak dan Ibu jangan pulang dulu ya.
Nganter anak saya aja.
Gak lama kok, Bu.
Bapak nggak keberatan kan?
Gak apa-apa, aku gak masalah.
Assalamualaikum.
Assalamualaikum warahmatullahi.
Wabarakatuh. Sebelum.
Saya ucapkan kepada.
Bapak Ibu, terima kasih atas kedatangan.
Sekolah. Seperti orang.
Kepada kedua orang tua.
Aku.
Maaf, mudah-mudahan saya nggak terlambat ya.
Oh iya Pak, perkenalkan saya tunangannya papanya Siva.
Bapak Ibu sekalian, ini satu contoh yang sangat luar biasa.
Walaupun mereka sudah berpisah, mereka masih tetap mau untuk mengantarkan Sipa ke sekolah.
Bapak Ibu sekalian, ada mantan istri, ada mantan suami.
Tapi ingat, tidak ada mantan anak. Syifa.
ada mantan anak
Ada apa kamu ngajak aku ketemu di sini, Gavin?
Reno, aku minta bantuan kamu.
Ceraikan Bella. Kamu tahu sendiri kan, bagaimana
Deritanya Bella ketika.
Afif kembali lagi.
mencobajekprogram mereka sendiri
anda ada itu
Sekarang kamu.
Aku untuk menikahi Bella.
minta panaslah bapak ma
Bukan Gavin.
Aku menikah dengan Bella karena aku ingin melindungi dia dan keluarganya.
Sekarang. Kalau aku ceraikan Bella, setelah itu apa?
Siapa yang akan melindungi dia?
Dulu, waktu Afif masih menjadi suami Bella.
Waktu Afif masih mencintai Bella, dia nggak bisa melindungi Bella.
Bahkan dia gak bisa membuat Bella bahagia.
Sekarang Afif membenci Bella.
Kamu berharap sama dia.
Lalu siapa lagi?
Kamu di depan istri kamu yang otoriter aja gak berkutik.
Aku gak bisa berharap apa-apa sama kamu.
Berhenti berusaha melakukan ini untuk menebus kesalahan kamu, Gavin.
Kalau kamu memang ingin memperbaiki apa yang telah kamu hancurkan.
Bukan dengan cara mempersatukan Bella dan Afif kembali.
Udah kita ganti baju dulu ya.
Kita ganti baju di kamar ya, Nak ya.
Kamu sudah menyembuhkan anak saya.
Dan menyelamatkan anak saya juga membawa anak saya kembali ke dalam rumah saya ini.
Tapi kamu jangan berpikiran.
Sedikit pun saya tidak ada rasa suka sama kamu.
Saya tahu banget anak saya itu seperti apa karena saya yang melahirkan dia.
Asal kamu tahu ya.
Di dalam hatinya Afif.
Yang paling dalam itu hanya ada Bella.
Jadi daripada kamu sakit hati ke depannya, lebih baik dari sekarang.
Kamu menjauh dari Afif.
Aku tahu kok, Tante.
Tapi aku mencintai Afif.
Dan aku bakal lakuin apa pun demi Afif.
Jadi maaf San, aku nggak bisa.
Bisa.
Rupanya wanita keras kepala juga.
Sekarang Gede Siva warnai bunga mataharinya.
Bunga mataharinya warna apa?
Kau ini pintar yang itu ya.
Ih, pinter banget sih anak papa. Tuk, tuk, tuk.
Eh, jangan sampai keluar.
Iya, terus terus terus terus terus.
Di tengahnya warna kuning.
Nanti daunnya warna.
Tadi kok Bella bisa ada sih di sana?
Katanya kamu udah benci sama dia.
Tapi masih aja ketemu.
Ya terus mau kamu apa?
Ya harusnya kamu tunjukin dong ke dia kalau kamu tuh udah melupakan dia.
Dan tunangan sama aku.
Nanti kamu bawa mama kamu buat ketemu papa.
Buat tunangan kita.
Berarti waktu itu kamu bohong dong.
Iya, nanti aku bicara sama mama ya.
ya disvel lanjut ya

anturin shiva ke sekolah

Bella.